Senjata api impor dan amunisinya tiba di Terminal Kargo Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Jumat malam.
Senjata beserta amunisi tersebut diimpor PT Mustika Duta Mas dan direncanakan akan didistribusikan ke Korps Brimob Polri.
Pengiriman barang tersebut berlangsung sekitar pukul 20.30 waktu Indonesia Barat.
Dan kini mengendap di gudang Unex Area Kargo Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Senjata dan amunisi didistribusikan dengan menggunakan pesawat charter Odel Otanov AN-12TB.
Dengan maskapai Ukraine Air Alliance dengan nomor penerbangan UKL 4.
Dengan alamat penerima yaitu Bendahara Pengeluaran Korps Brimob Polri di Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Adapun jenis senjata dan amunisinya antara lain Arsenal Stand Alone Grenade Launcher caliber 40.

Dan dikemas dalam 28 kotak.
Serta ammunition Castior 40 mm 40 x 46 mm round LFF dikemas dalam 70 kotak berisi 80 butir per kotak.
Dan satu kotak BWRSI 52 butir dengan total 5.932 butir.
Saat ini seluruh senjata api dan amunisi impor tersebut masih mengendap di areal kargo.
Dan belum ada pihak yang dapat dikonfirmasi terkait pengiriman tersebut.